Lebaran harusnya menjadi saat yang membahagiakan bagi masyarakat yang ingin pulang kampung bersilaturahmi bersama keluarga.
Namun kebahagiaan bisa berkumpul keluarga di hari raya harus dibayar mahal.
Dengan kemacetan panjang yang juga dianggap sebagai tradisi mudik Lebaran oleh sebagian orang.
Namun kali ini kemacetan memang tidak hanya menguras tenaga dan juga emosi para pemudik.
Tapi dari data yang kami peroleh juga menimbulkan korban jiwa di tahun ini.
Bagaimana kita mengurai pelik di jalur mudik? Untuk membahasnya kali ini telah bersama kami di studio.
Ada Bapak Hemi Pamuraharjo, Kepala Biro Komunikasi dan Informasi Publik Kementerian Perhubungan.
Serta Bapak Yudi Widiana Adia, Wakil Ketua Komisi 5 DPR RI.
Dan juga tersambung lewat telepon atau Skype ini sudah ada Pak Agus Taufik Mulyono, Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia.
Selamat malam bapak-bapak, terima kasih sudah datang.
Sudah merasakan kemacetan hari ini di Jakarta? Lancar ya?
Kalau saya sudah tadi di Bogor sedikit.
Di Bogor sedikit ya?
Dari Cijago ke sini agak macet.
Tidak membuat stres kan Pak ya?
Insya Allah tiap hari seperti itu.
Oke, tapi sebelum kita berbicara mengenai evaluasi arus mudik dan juga bagaimana nih persiapan arus balik nanti, kita saksikan tayangan berikut ini, Pak.
Tidak semua pemudik kuat menghadapi cuaca panas yang berlama-lama di dalam kendaraan.
Samiatun, 67 tahun, yang berniat mudik ke Brebes, Jawa Tengah bersama cucunya meninggal dunia.
Dia turun dari bus dalam keadaan sakit dan ingin ke kamar kecil.
Tetapi ia kemudian pingsan dan nyawanya tidak lagi bisa terselamatkan.
Menurut data yang dirilis oleh Badan Nasional Penanggulangan Bencana,
Terdapat 17 orang yang dilaporkan meninggal dunia di wilayah Pejagan Brebes selama arus mudik Lebaran.
Orang meninggal dunia karena dampak kemacetan panjang, sedangkan 6 orang lainnya meninggal karena kecelakaan.
Salah satu korban adalah bayi berusia 1 tahun 4 bulan yang meninggal dalam perjalanan ke puskesmas di Tanjung Brebes.
Ia meninggal setelah berada di
Dalam mobil dengan AC yang menyala selama lebih dari 6 jam di tengah kemacetan.
Tapi Menteri Perhubungan Ignatius Jonan membantah belasan pemudik itu meninggal karena kelelahan.
Kalau tidak mengidap penyakit sebelumnya, saya kira nggak akan meninggal. Kalau
Masa sampai kemacetan itu bisa menimbulkan orang meninggal kan tidak mungkin. Kalau kecelakaan mungkin. Ya.
Kalau macet saya kira enggak.
Kalau ada yang bilang ya macet 12 jam dehidrasi, kalau puasa berapa jam?
Lebih saya kira 12 jam ya.
Iya, kan buktinya nggak apa-apa juga, malah bekerja, malah apa.
Ini kan cuma duduk-duduk aja. Jadi saya kira sih nggak ada sih.
Mungkin menurut saya sudah mengidap penyakit sebelumnya atau apa gitu ya.
Pemerintah dinilai lalai dalam kasus meninggalnya 11 pemudik yang melalui jalan tol Pejagan Brebes.
Minimnya informasi alternatif serta ketidaksiapan sarana pendukung dinilai membuat kejadian ini bisa berulang.
Ya memang.
Sudah terjadi kasus ini.
Meninggal, kelelahan, yang pingsan, yang ini, yang kekurangan bensin dan sebagainya.
Diakui saja gitu ya.
Akan lebih simpatik misalnya pemerintah mengatakan maaf bahwa kemudian memang ada kekurangan-kekurangan dari kami.
Walaupun sudah dipersiapkan, ternyata masih ada yang kurang.
Menanggapi kritik terhadap jalan tol Brebes Timur, perusahaan pengelola Waskita Karya berkilah.
Kemacetan terjadi bukan karena masalah di jalan tol dan sistem pembayaran di gerbang tol.
Sebagaimana dilansir oleh cnnindonesia.com, Dirut Waskita Karya Muhammad Kholik menyatakan kemacetan ini merupakan imbas tersedatnya lalu lintas saat keluar arteri.
Sementara itu pintu keluar tol Brebes bukanlah pintu keluar utama, melainkan salah satu pintu keluar menuju kota.
Selain itu, kemacetan juga terjadi karena minimnya area istirahat yang membuat pemudik sulit mencari bahan bakar dan beristirahat.
Pihak pengelola jalan tol menyebut kemacetan akan mudah terurai jika jalan tol menuju Semarang.
Sudah selesai dibangun. Perdebatan tentang kemacetan panjang di jalur mudik tidak hanya berhenti di urusan teknis.
Menteri Perhubungan Ignatius Jonan yang mengutip cuitan staf khusus Menteri Perhubungan Hadi M. Juraid di laman Facebooknya.
Bahkan mengendus ada pihak yang ingin mencari kambing hitam dan mengarahkan persoalan kemacetan panjang ini ke ranah politik.
Kementerian Perhubungan menolak dianggap sebagai pihak yang paling bertanggung jawab atas drama kemacetan panjang yang terjadi.
Permasalahan ini seharusnya juga menjadi tanggung jawab Kementerian Pekerjaan Umum.
Umum dan Perumahan Rakyat, Badan Pengatur Jalan Tol, Kepolisian, hingga pemerintah daerah.
Tak perlu saling menyalahkan dan lempar tanggung jawab.
Otoritas terkait masih punya waktu untuk memperbaiki dan mengantisipasi kemungkinan berulangnya drama kemacetan panjang di masa arus balik.
Idam Samana, CNN Indonesia.
Saya akan ke Pak Yudi dulu.
Apa catatan Anda nih Pak kalau kita melihat apa yang terjadi?
Kemacetan panjang berpuluh-puluh jam.
Bahkan kami juga melihat tadi ada informasi yang diperoleh Pak Hemi dari BNPB sendiri.
Sudah merilis ada 17 korban, 11 di antaranya meninggal karena faktor kemacetan.
Enam di antara enam lainnya itu karena kecelakaan.
Apa catatan Anda dari parlemen sendiri?
Saya kira yang paling utama adalah manajemen komunikasi publik dalam mudik melalui jalan raya ini.
Kalau kereta, udara, laut itu kontrolnya mudah.
Jalan raya ini komunikasi pemerintah, informasi, sosialisasi ini sangat sangat penting.
Kenapa? Terjadi beberapa hal yang meleset dari data yang disajikan ke Komisi 5.
Karena saya yang memimpin ke Semarang ya.
Yang pertama, bahwa data yang peak season ke sana, ke arah Pantura itu 120 ribu per hari.
Itu data yang rencana.
Ya, kami mendapatkan rilis dari Korlantas.
Kalau bagi tiga ada 160 ribu per hari.
Berarti ada lag sekitar 40 ribu.
Nah, 40 ribu.
Dan kemudian ada asumsi di Cikopo itu akan terbelah dua,
Tapi kenyataannya ternyata karena tidak ada sosialisasi di awal di daerah Cikampek.
Orang pada masuk ke Pantura.
Bahkan orang Bandung pun ke Pantura.
Sehingga di sini terjadi stuck, makanya Nagreg relatif tidak terkena beban.
Di sini berpuluh-puluh kilometer tidak terantisipasi.
Nah, sebenarnya saya berharap di sinilah harusnya cekatannya, komunikasi publiknya ini.
Misalnya sudah dikasih tahu misalnya 10 kilometer.
Arahkan saja ke selatan seharusnya.
Ini tidak ada informasi semacam itu.
Bahkan orang Bandung pun ke utara.
Jadi kalau para pemudik.
Sendiri sebenarnya nggak salah karena mereka juga nggak tahu harus lewat mana yang paling benar gitu.
Informasi yang sesungguhnya mengetahui kan Kementerian Perhubungan, Korlantas, BPJT.
Ini informasi ini dan kemudian eksekusinya di operator jalan tol. Ya. Oh.
Operator jalan, oke ini ke sana gitu.
Kemudian termasuk koordinasi menyangkut masalah penggratisan dan sebagainya.
Di dalam undang-undang tentang lalu lintas itu ada namanya forum lalu lintas.
Saya melihat ini tidak jalan.
Oke, forum lalu lintas tidak berarti forum koordinasi di antara mereka.
Kalau infrastruktur sendiri Anda melihatnya seperti apa?
Kalau infrastruktur Anda pasti juga sudah ke lapangan, sudah jelas kalau dari sisi infrastruktur sudah terjadi bottleneck lah itu ya.
Brebes Timur ini hanya dua jalur, ya, kemudian pintunya 5, begitu keluar hanya satu jalur.
Satu lagi ada bahu jalan.
Pasti itu macet di sana.
Saya menyaksikan Kapolres saat itu juga.

Melihat bahwa ini sudah pasti macet, tapi kami mengantisipasinya memberi informasi ke sebelum-sebelumnya.
Paling begitu aja.
Jadi tidak terbagi ke Bandung.
Gitu ya. Jadi ke utara semua.
Di sini tidak ada manajemen segera saat itu, ya udah numpuk di sana.
Kemudian ketika, ya bayangkan Mbak, sekitar 100 ribu per hari, 3 hari 300 ribu numpuk di Pantura. Ya.
Kemudian itu adalah tol baru, prasarana kurang memungkinkan, tidak ada penerangan.
Sementara di jalur lamanya sendiri relatif lengang.
cukup cukup padat juga
cukup padat juga
cukup padat juga
Cukup padat juga.
cukup padat juga
Cukup padat juga.
Tapi tidak terbagi dengan rata.
Tidak terbagi dengan rata.
Karena sekali lagi komunikasinya.
Komunikasi publik yang harus disampaikan oleh pemerintah bahwa misalnya Pantura macet.
Berat.
Baik arteri ataupun tol.
Seminggu terakhir Pak Yudi, Brebes menjadi salah satu kota yang paling banyak dibicarakan orang karena Brexitnya ini.
Ya, sampai internasional Brexit ini dibicarakan sampai internasional.
Bahkan apa ya, kalau tadi kita lihat juga datanya menimbulkan korban jiwa.
Bahkan ada orang yang kabarnya stres atau sakit yang cukup parah.
Kemudian tidak tertolong karena kemacetan panjang untuk evakuasi.
Komentar Anda terkait hal ini seperti apa?
Betul, saya kira sebenarnya kalau koordinasi forum lalu lintas itu bisa berjalan efektif.
Satu-satunya cara adalah yang pertama harus diumumkan.
Misalnya dalam situasi macet yang luar biasa 20 jam di jalan tol, ada informasi nomor telepon gawat darurat.
Nanti kalau orang ada yang kondisi kritis, kan ada Basarnas, BNPB.
Ini bisa diakses orang-orang yang kritis.
Takut wafat atau meninggal itu kan bisa pakai heli atau mobil off road.
Melalui sawah-sawah itu.
Bisa diangkut, sebenarnya bisa diselamatkan.
Tapi itu tidak dilakukan.
Persiapan-persiapan apa kontingensi seperti ini tidak.
Ini yang tidak diantisipasi.
Oke, kemudian oke, tadi dari parlemen suaranya seperti apa?
Saya yakin sebelum saya akan ke Pak Hemi ini.
Saya mau ke Pak Agus dulu dari Masyarakat Transportasi Indonesia.
Pak Agus, selamat malam.
Boleh dievaluasi.
pasti sekali lagi
Tadi Pak Yudi sendiri sudah memberikan evaluasi terkait kurangnya komunikasi.
Untuk infrastruktur kurang lebih sudah cukup oke lah.
Tapi komunikasi antara otoritas kepada para pemudik ini sangat kurang.
Apa catatan Anda lagi terkait dengan arus mudik yang baru saja terjadi?
Terutama hal-hal yang terjadi pada Brexit yang bermacet macet berkilo-kilometer ini.
Beberapa hari yang lalu saya diwawancarai oleh Radio Elshinta.
Seperti yang disampaikan oleh Bapak, bahwa komunikasi publik atau informasi pembagian arus.
Yang disampaikan kepada para pengguna lalu lintas itu harus ada kepastian.
Dan itu memang adalah merupakan koordinasi yang komprehensif antara yang mengatur lalu lintas.
Yang memperbaiki jalan atau yang menyediakan infrastruktur.
Kemudian yang membina jalan tol dan yang menegakkan hukum.
Jadi informasi-informasi itu memang harus diberikan jauh sebelumnya.
Nah, kita harus mudik ini ya.
Arus mudik ini harus diantisipasi nanti.
Pembagian arus itu sudah pasti.
Tidak boleh tidak.
Karena kalau semua tidak tidak mungkin.
Nah, ini sudah saya sampaikan beberapa hari yang lalu.
Nah, ini saya mendukung dengan pendapat Bapak dari DPR tadi.
Pak Agus, kalau Anda dan juga Pak Yudi tadi menyarankan bagaimana pihak otoritas terkait.
Memberikan komunikasi yang baik kepada pemudik sehingga bisa terdistribusi lah.
Para pemudik ini ke jalur-jalur yang lebih kosong.
Sehingga tidak ada kemacetan yang sangat panjang.
Caranya seperti apa, Pak?
Bagaimana kemudian otoritas memberikan informasi di tengah jalan kepada para pemudik?
Ini mekanismenya mungkin yang harus kita pahami seperti apa gitu Pak Agus?
Loh, Kementerian Perhubungan itu kan punya data origin destination.
Asal tujuan perjalanan.
Saya rasa sudah tahu.
Jadi di saat peak seperti ini itu tentu akan bisa dimulai dari pos-pos di awal perjalanan.
Sudah dimulai dibagi.
Jadi kalau ini diprediksi bahwa pada jalur ini macet.
Maka akan dilimpahkan pada jalur lain, walaupun panjang, tapi memberikan kepastian.
Dan ini harus diberikan.
Saat ini memang tidak jalan.
Tadi disampaikan Pak Budi bahwa persoalan volume lalu lintas.
Betul, forum lalu lintas sampai saat ini memang belum jalan.
Di seluruh Indonesia itu belum jalan.
Baik pada tingkat kabupaten, tingkat provinsi, dan sebagainya.
Pak Agus, catatan Anda terakhir, Pak.
Sebelum kita break.
Untuk jeda sejenak, catatan Anda terakhir untuk Brexit ini seperti apa?
Pak, ini kan ramai sekali dibicarakan orang selama seminggu terakhir ini.
Bagaimana menimbulkan dampak yang cukup signifikan ini?
Ya, kalau saya melihat ya jalan tol itu sebelum dioperasikan tentu kan diuji layak fungsinya.
Nah, layak fungsi itu adalah menguji tentang jaminan keselamatan bagi pengguna.
Nah, itu yang diuji adalah bagaimana standarisasi.
Komponen-komponen yang ada pada infrastruktur jalan tol.
Kalau layak fungsinya, ini saya rasa itu sudah oke, sudah layak.
Hanya persoalannya adalah yang tidak diantisipasi itu adalah pertemuan antara.
Kelas jalan bebas hambatan dengan jalan raya.
Nah, jalan raya itu Pantura.
Kalau jalan bebas hambatan itu adalah tol.
Nah, pertemuan kedua arus dari dua kelas jalan yang berbeda.
Ini yang tidak mungkin dilakukan sebidang.
Ini yang belum sempat diantisipasi karena memang semua masih dalam masa konstruksi.
Masa yang perlu untuk disempurnakan.
Harusnya jalur ini menjadi cadangan atau alternatif gitu maksudnya Pak Agus ya?
Tidak menjadikan jalur utama gitu ya.
Karena memang infrastrukturnya yang belum siap secara kelengkapan gitu.
Tapi begini, selain layak fungsi, jalan tol itu juga harus dilakukan layak operasi.
Baik, Pak Agus.
Nah, layak operasi itu adalah pemenuhan standar minimal jalan tol.
Kalau itu layak operasinya tidak terpenuhi, maka tidak ada beban untuk membayar bagi pengguna.
Baik, baik. Itu nanti kita bicara mengenai salah satu mekanisme juga untuk mengatasi kemacetan.
Nanti Pak Hemi nanti bisa dijawab Pak bagaimana tadi keluh kesah dari parlemen.
Dari Masyarakat Transportasi Indonesia mengenai bagaimana pengelolaan arus mudik tahun 2016 ini.
Tapi usai jeda berikut ini Pak ya, tetaplah bersama kami. Ya, kita masih berbicara mengenai apa ya, drama di arus mudik kali ini. Pak Hemi bisa dijawab Pak, tadi ada beberapa masalah-masalah yang menjadi
Persiapannya? Sudah banyak komentar dan sudah juga banyak tanggapan-tanggapan yang kami berikan ya.
Mungkin jawaban kami yang paling umum adalah apa yang terjadi kemarin itu suatu hal yang sangat penting untuk evaluasi ke depan.
Dalam arti bagaimana kita menangani arus balik dari daerah ke Jakarta.
Itu catatan penting kita.
Bagaimana meningkatkan koordinasi lebih lanjut.
Supaya arus balik nanti tidak.
Terjadi hal-hal sebagaimana yang sudah terjadi pada saat arus mudik.
Intinya tapi memang betul.
Masalah komunikasi dan koordinasi antar instansi ini menjadi agak sulit, Pak, untuk mengatasi secara cepat.
Mungkin waktunya agak panjang karena harus koordinasi satu sama lain.
Tapi apa jadi agak lama gitu waktunya Pak ya?
Betul nggak Pak?
Sehingga tidak bisa langsung diatasi gitu.
Kalau masalah koordinasi kami sudah melakukan itu bulan Mei sebelum puasa ya.
Kita sudah ngundang itu semua sudah.
Untuk koordinasi kita sudah undang.
Tapi itu sudah terjadi ya.
Ke depannya adalah apa yang disampaikan oleh Pak Yudi, oleh Pak Agus.
Itu adalah catatan catatan penting dari Kementerian Perhubungan.
Dan tim-tim yang terkait di dalam penanganan arus mudik ini.
Untuk menangani arus balik yang mulai mungkin besok sudah mulai ramai.
Sekarang kita bicarakanlah.
Oke, kalau kita tadi Pak Yudi mengatakan bahwa sebenarnya tidak ada komunikasi yang real time.
Kepada para pemudik yang kemudian harus lewat jalur mana.
Diarahkan lebih baik lewat mana.
Atau mungkin rekayasa lalu lintasnya sehingga bisa tidak ada kemacetannya.
Kabarnya sampai 30 jam lebih gitu di Brebes exit situ.
Menurut Anda apa memang tidak ada operator yang kemudian memberikan apa ya informasi terkini gitu real time?
Kalau kita di tol nih Pak, nuwun sewu Pak.
Kan kita mau masuk misalnya mau masuk tol.
Kita ada tahu nih, wah lewat Cawang macet total, Halim lancar, berarti kita lewat arteri.
Jadi ada kita bisa para pemudik bisa dapat pilihan-pilihan.
Apakah informasi seperti ini tidak diberikan kepada para pemohon?
Justru saya waktu tanggal 2 itu kita jalan darat ke Cirebon lewat Cipali.
Dan dalam waktu wawancara itu kita juga menyampaikan.
Bahwa masyarakat harus lebih intens melihat kondisi kondisi.
atau mendengarkan kondisi kondisi
Kondisi di lapangan melalui media elektronik atau media massa gitu ya.
Untuk mengetahui persis kondisi di lapangan yang real time.
Jadi waktu di jalan raya itu juga kita secara tidak langsung memberikan informasi itu.
Atau mungkin karena masyarakat melihat ada tol Pejagan Brebes yang baru.
Sehingga naluri untuk mencoba mentrialnya lebih tinggi.
Sehingga apakah kemudian ini kan harus diantisipasi, Pak.
Kemudian masyarakat setiap tahun pasti kan kalau ketika ada jalur baru.
Logikanya nih Pak Yudi, pasti pengen coba yang baru.
Kabarnya ini lebih cepat, lebih ringkas.
Pak Yudi tadi itu mengatakan demikian.
Apakah hal ini tidak diantisipasi gitu Pak?
Maksudnya ada lonjakan yang besar.
Kita dari awal udah ngomong, udah menginformasikan.
Bahwa untuk mudik tahun ini akan ada arus lalu lintas.
Kemudian untuk kendaraan roda empat.
Dan lebih itu akan meningkat sekian persen menjadi 2,6 juta, mohon maaf.
Tapi kenapa bisa terjadi kemacetan yang super panjang di Brebes itu, Pak?
Udah kita bahas itu sebelumnya banyak sekali media.
Ya, kita sedikit ulas lagi Pak, gimana Pak, gimana Pak?
Saya tidak akan berkomentar lebih jauh ya.
Karena itu sudah dibahas dan kita pikir satu hal adalah.
Itu catatan penting kita selaku koordinator.
Bagaimana untuk menghandle.

Terjadinya tidak ruwet lagi kemacetan tersebut.
Di arus balik ini yang besok sudah mulai.
Koordinasinya seperti apa, Pak? Kemudian untuk bisa apa ya koordinasi.
Kalau tadi kita lihat apa namanya tweetnya Pak Hadi Juraid kan.
Harusnya ini tidak hanya menyalahkan Kementerian Perhubungan.
Karena di sini ada juga Kementerian PUPR.
Ada juga apa namanya Badan Penyelenggara.
Itu ada tertera kalau kita bicara aspek yuridis.
Kita sekarang bicara aspek yuridis.
Kalau kita bicara aspek yuridis.
Di bab pembinaan, bab penyelenggaraan itu memang terbagi.
Kewenangannya itu memang terbagi.
Jadi kayak kewenangan Pemda apa, kewenangan Kemenhub apa.
Kewenangan dari Kemen PUPera apa.
Yang sekarang namanya Kemen PUPera.
Kemudian kewenangan kepolisian itu apa? Itu terbagi.
Dan masing-masing itu melakukan pembinaan dan penyelenggaraan.
Nah, kalau pembagian seperti itu.
Parlemen melihatnya apakah koordinasi.
Pembagian antara tupoksinya masing-masing sudah bekerja dengan baik.
Itu Pak.
Itu kan di undang-undang di casing dengan forum lalu lintas itu. Ya, forum lalu.
Jujur saja forum lalu lintas belum dilaksanakan sepenuhnya oleh pemerintah.
Banyak pihak yang ini yang harus dikoordinasikan.
Gambaran idealnya seperti apa sih Pak?
Forum lalu lintas itu mungkin ya seperti.
Seperti yang kemarin itu terjadi.
Saya berharap sih sebenarnya yang berada dalam forum lalu lintas.
Dikumpulkan membahas ini bagaimana.
Bagi tugas kembali.
Sehingga tidak simpang siur.
Saya sangat sangat sangat miris ketika terjadi itu korban karena.
Boleh dikatakan ya lambannya pemerintah mengambil sikap ya.
Mengevakuasi katakanlah yang sakit-sakit umumnya di puskesmas ya.
Bayangkan kita usahakan di gunung-gunung yang terjadi kecelakaan kita cari.
Ini masih di kotak loh.
Masih di kota gitu.
Dan banyak tetangga mobil.
Mobilnya kan depan, belakang, atas, bawah.
Tapi memang saat itu kondisinya memang sangat sulit Pak untuk evakuasi sebenarnya.
Kalau kita lihat ada 11, ini mohon maaf Pak.
Dari data dari yang kami peroleh dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Pemudik yang meninggal di dalam kemacetan.
Dan 11 orangnya meninggal semuanya di puskesmas.
Puskesmas kita ketahui infrastruktur kesehatannya pasti tidak lebih baik dari rumah sakit.
Ini kan jadi masalah-masalah pelik.
Seperti apa sih Pak waktu itu kondisinya sebenarnya?
Mungkin bisa diceritakan.
Sebenarnya saya mau bicara.
Terkait antisipasi arus balik ini. Segmen berikutnya, Pak.
Tapi kalau ditanya masalah itu singkat saja.
Supaya publik kan tidak diluruskan gitu, Pak. Saya kondisi pada saat kejadian itu ada di Cirebon.
Bapak Dirjen Perhubungan Darat itu ada di Semarang lewat jalur darat.
Dan akan ketemu kami, tim pemantau itu di Cirebon.
Bapak Dirjen Perhubungan Darat saat di Brebes.
Telepon saya bahwa beliau kemungkinan tidak bisa ke Cirebon.
Karena beliau sedang mengkoordinir.
Kemacetan yang ada di Brebes.
Brexit itu Pak.
Brexit. Itu dikumpulkan semua oleh Bapak Dirjen Perhubungan Darat.
Dan informasi yang terakhir waktu saya tanya ke beliau.
Bagaimana Pak kondisi di sana?
Tidak ada ruang jalan pun yang bisa dilewati oleh mobil.
Jadi dengan banyak hal di situ.
Ada pasar tumpah, ada arteri yang kurang.
Kemudian tidak tertibnya pengendara, baik itu roda 2 maupun roda 4.
Kemudian pelanggaran pelanggaran lalu lintas terjadi.
Akhirnya kalau kita bicara simpang empat begitu.
Ini lampu hijau ditabrak.
Ditabrak. Itu yang bikin tambah macet ya Pak Emi ya.
Kemudian ada pom bensin tidak jauh dari situ.
Isian antrian isian bensin juga panjang.
Itu yang menyebabkan terjadinya kemacetan kemarin.
Itu kalau kita bicara macet yang kejadian kemarin.
Evakuasinya sulit sekali waktu itu.
Jalur hanya dua.
Tol Cipali itu hanya dua row begitu dengan satu shoulder.
Kalau yang sebelah kiri itu shoulder sebelah kiri.
Kalau arah Jakarta kanan, bahu jalannya itu hanya satu.
Kalau yang di tempat lain kan ada dua ya, ini cuma satu.
Jadi memang mobilitas kendaraan ini agak sulit. Agak sulit untuk.
Belum lagi ditambah banyak pemudik yang berhenti di bahu jalan.
Itu juga menyebabkan mobilitas.
Untuk penanganan darurat agak kewalahan atau kesulitan di dalam penanganan kondisi kritis.
Mungkin itu komentar saya.
Kondisi memang agak sulit ya Pak ya sebenarnya untuk bagaimana mengevakuasi segala macam. Oke.
Pak Yudi nanti masih untuk menanggapi ini sedikit aja Pak komentar Anda sebelum saya break ini.
saya sudah dimarahi yang produser sebenarnya
Ya sebenarnya inilah tantangannya, masih bisa lah.
Ini manajemen bisa manajemen perang gitu kan.
Walaupun jalan tidak ada.
Sawah-sawah ini bisa dilabrak dengan mobil-mobil off-road.
Oke, tapi kalau kita melihat ini kan puskesmas Pak ya kemudian.
11 saudara kita yang meninggal dunia mungkin karena penyakitnya sudah ada.
Tapi memang karena kondisi yang kelelahan ini.
Saya kira oleh SOP Puskesmas sudah kita percayalah untuk menangani hal-hal yang sangat mendasar.
Berarti di daerah yang kemudian diprediksi quote unquote.
Ini akan dibludaki oleh para pemudik.
Tidak ada infrastruktur kesehatan yang cukup mumpuni untuk bisa mengatasi masalah masalah yang dianggap super darurat seperti ini.
Di tol tidak akan mungkin ada puskesmas di mana-mana.
Hanya tadi posko-posko itu harusnya terantisipasi.
Ketika jalan itu tidak ada, kira-kira ke mana ini harus segera, gitu kan.
Dan pilihannya helikopter atau jalan sawah itu.
Mobil yang bisa masuk lewat sawah mengevakuasi orang.
Dan bagaimana orang yang sakit bisa menyampaikan keluhannya.
Pasanglah nomor telepon yang bisa dihubungi.
Saya akan tanya Pak Agus.
pak agus ini sebelum kita bicara
Mengenai masa depan itu bagaimana mengantisipasi arus balik.
Kalau kita melihat evaluasi kemarin, bagaimana sih kemudian cara masyarakat bisa melaporkan?
Atau tadi merespon cepat, pemerintah juga bisa merespon cepat.
Kondisi kondisi di lapangan kan memang agak sulit untuk dibayangkan akan semudah itu.
Jalurnya sempit, bagaimana cara kita menghubungi para petugas.
Itu seperti apa Pak kemudian pendapat Anda, Pak Agus?
Sebenarnya masyarakat itu kan sekarang sudah maju ya.
Mereka sudah mengenal dunia.
IT, telekomunikasi itu dengan baik.
Hanya saja memang kalau saya amati, informasi-informasi nomor penting itu memang tidak bisa hanya disiarkan lewat televisi atau lewat koran.
Tapi harus pasang di situ juga.
Kalau perlu per kilo itu diberitahu bahwa kalau ada apa-apa hubungi nomor ini, kalau ada apa-apa hubungi nomor ini.
Itu saya rasa penting pada jalur-jalur yang sangat kritis.
Nah, ini memang tidak dilakukan.
Lagi-lagi komunikasi menjadi penting, Pak Agus.
Tapi kita akan bicara.
Pak Agus, nanti kita akan bicara lagi lebih detail bagaimana kemudian antisipasi-antisipasi ke depan ini untuk mengatasi hal-hal yang aduh, apa ya, membuat kita agak resah ini.
Bagaimana mudik kok jadi bukannya bahagia malah membuat resah.
Tapi kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Pak. Kami.
Yudi, evaluasi sudah kita bicarakan bersama-sama, titik-titik permasalahannya sudah ketahuan nih Pak Yemi ya, pasti akan belajar dari pengalaman. Apa catatan Anda ke depan untuk bagaimana arus balik ini sehingga lebih bahagia lah, supaya mabrur lah Lebaran dan Ramadan kita dengan arus balik yang lancar. Ya, kembali kepada manajemen informasi pada publik.
Saya membaca tadi di running text CNN.
Mudik alangkah baiknya di antaranya.
Lewat selatan ini bahaya juga.
Semuanya lewat selatan nantinya.
Itu akan kena.
Macet dahsyat sekali selatan.
Terutama begitu masuk Jawa Barat.
Ada kadipaten yang sangat.
Terjal, kemudian ketemu.
Dan saya lebih.
Pantura. Karena apalagi kebijakan.
Sudah dikatakan tol bisa.
Bisa gratis untuk waktu-waktu.
Saya berharap operator tol bisa.
Kartu. Karena kan.
Itu tidak begitu bagus kan.
Hanya 30% paling tinggi.
Berikan langsung dijemput.
Sehingga begitu ketemu.
Gardu tol mereka akan jalan. Kalau koordinasi.
Anda anggap sebagai salah satu biang.
Keladi kenapa arus mudik kemarin.
Menjadi banyak sekali masalah misalnya.
Apakah memang diperlukan, Pak?
Dalam mudik ke depannya tahun depan nih, Pak.
DPR akan merekomendasikan.
Bahwa harus ada penanggung jawab, ada.
Bukan hanya koordinator.
Pak Yonan tidak hanya mengkoordinasi.
Tapi juga misalnya ditunjuk.
Sebagai penanggung jawab sehingga bisa memerintahkan.
Koordinasi di bawahnya sehingga.
Bisa berjalan simultan gitu.
Sebagai koordinator bisa mengundang.
Tapi tidak bisa memaksakan.
Keluar dari tanggung jawabnya.
Tapi koordinasi itu yang saya.
Berharap Pak Menhub ke depan lebih.
Cepat lagi mengkoordinasikan.
Stakeholder yang ada untuk bisa.
Bekerja sesuai dengan.
Parlemen akan mengevaluasi, Pak, akan mengundang Kementerian.
Jelas, ini jelas mungkin.
Kita sudah mulai sidang.
Dan kami akan.
Mendalami lah permasalahan ini.
Pak Agus akan pergi meninggalkan kita.
Meninggalkan Pak Hemi dan saya dan Pak.
Pak Agus maksud saya, Pak Yudi akan meninggalkan kita.
Keluar dulu meninggalkan Pak Hemi dan saya.
Di studio. Terima kasih Pak Yudi.
Sudah berbincang bersama kami. Saya akan ke Pak Agus.
Dulu Pak Agus, kalau tadi.
Kita melihat apa evaluasi yang ada.
Di belakang sudah diketahui.
Apa yang kemudian bisa.
Kemudian ke depannya ini harus.
Diantisipasi lebih detail lagi sehingga.
Tidak ada kemacetan yang terlalu panjang.
Dan yang paling penting tidak sampai.
Kalau kita bicara ke depan.
Itu banyak hal yang harus.
Karena persoalan transportasi.
Di jalan itu adalah.
Persoalan yang sangat kompleks.
Beda dengan kita bicara pelabuhan.
Atau bicara bandar udara.
Karena di dalam jalan itu.
Banyak pihak atau lembaga.
Yang terkait untuk bertanggung jawab.
Bersama-sama, tidak bisa kita.
Saling menyalahkan, harus ada koordinasi.
Nah, kalau PU itu yang membuat jalan.
Kalau membuat jalan itu persoalannya.
Adalah keterbatasan lahan.
Perbedaan penggunaan kelas jalan.
Kelas jalan, dari segi prasarana.
Infrastruktur, yaitu kalau jalan.
Tol itu namanya jalan bebas hambatan kelasnya.
Kalau jalan Pantura itu.
Jalan raya. Pertemuan kedua-duanya.
Harus diantisipasi dengan pertemuan.
Tidak sebidang. Kalau sebidang nggak bisa.
Ini memang mau tidak mau.
Harus dilakukan tahun depan. Itu yang pertama.
Yang kedua, peran pemerintah.
Daerah ini memegang peran penting loh.
Di dalam pemerintah daerah Pak ya?
Memberikan potensi kemacetan juga.
Pemerintah daerah itu. Gimana Pak? Apa kontribusinya Pak?
Berikan izin aktivitas.
Ekonomi lokal yang ada di.
Ruang milik jalan.
Ya, Rumija dari.
Jalan raya Pantura.
Padahal ruang milik jalan itu.
berdasarkan undang undang nomor tiga puluh delapan
Pelanggaran pidana itu.
Nah, ini persoalannya. Jadi memang.
Pemerintah daerah juga harus paham, jangan hanya ngejar PAD.
Tapi kita juga harus sayang.
Pada nyawa pengguna.
Kalau masalah jumlah lonjakan jumlah kendaraan.
Saya rasa Kementerian Perhubungan sudah nggak punya.
Cara lain kecuali.
Harus mengizinkan karena berhadapan.
Dengan persoalan Komnas HAM.
Kalau kita membatasi perjalanan.
Tidak boleh kendaraan umur sekian lewat.
Itu kan Komnas HAM berbicara di.
Desa itu. Ya, tapi tidak.
Diperhitungkan dampaknya terhadap.
Oleh Menteri Perhubungan.
Yang diukur oleh Menteri PU, itu adalah.
Itu ukuran indikatornya.
Pak Agus, Anda melihat saat ini dengan kondisi yang kemarin.
Yang mungkin banyak dikritik pemerintah.
Dalam mengelola arus mudik, apakah Anda
Melihat antar instansi, antar.
Kementerian di pemerintah ini jadi kesannya.
Lempar tanggung jawab atau saling menyalahkan gitu nggak Pak?
Sementara seperti itu.
Sementara seperti itu.
Memang saya kesannya itu ada.
Persoalan-persoalan itu saling.
padahal tidak harusnya tidak

Karena semuanya harus bahwa koordinasi itu tidak hanya dilakukan oleh instansi.
Tetapi pemerintah daerah juga punya peran penting.
Terhadap kontribusi kemacetan.
Penurunan pelayanan jalan nasional.
Nah, ini yang tidak pernah.
Saya lihat satu koordinasi.
Apakah bupati paham itu?
Bupati-bupati yang dilewati oleh jalan nasional.
Itu harus dikumpulkan.
Dipahamkan gitu. Apakah saran Anda?
Pak Agus, apakah saran Anda kemudian
Ada aktivitas.
Kalau perlu ya besok ini, ketika arus mudik ini.
Arus balik.
Bupati atau pemerintah daerah itu melarang.
Semua kegiatan sosial ekonomi dulu.
Sementara ini di tepi jalan nasional.
Seperti pasar tumpah seperti itu, Pak ya?
Kalau jalan tol kan tidak ada memang ya.
Batasan ruang milik jalannya pasti dipagari.
Sudah nggak mungkin.
Nah, jalan nasional itu seperti Pantura.
Menurut undang-undang itu.
Harus pagari karena dia arteri primer.
Yang sangat utama. Jadi harus.
Pagari semestinya loh ya.
Tapi kan tidak mungkin dilakukan karena.
Memang ada persoalan-persoalan pemerintah daerah.
Kalau rekayasa lalu lintas Pak, kalau jalan kan.
Tidak bisa kita perpanjang lagi, tidak bisa kita.
Perbarui lagi. Ini masalah manajemen dan.
Rekayasa lalu lintas. Tadi Anda mengatakan.
Masalah rumija atau ruang milik jalan misalnya.
Pasar tumpah harus bisa diatasi.
Kalau rekayasa lalu lintas nih bagaimana?
Misalnya mendistribusikan para.
Pemudik sehingga tidak masuk ke.

Bisa dilakukan dengan membagi arus.
Dan itu harus tegas.
Dari titik-titik awal perjalanan itu.
Di mana saja diantisipasi. Ternyata.
Kementerian Perhubungan punya data.
Kementerian PU juga punya data. Semua punya data.
Ya, hanya saja apakah.
Kawan-kawan kita di kepolisian.
Itu juga berani.
Menegakkan hukum. Itu aja persoalannya.
Nah, kalau sudah dibagi begitu,
Akan manut kok, masyarakat itu tidak akan.
Kita tuh sering menganggap masyarakat itu.
Melawan. Tidak, masyarakat itu mandek kalau memang.
Dilarang lewat dan itu diberi penjelasan.
Terima kasih. Tidak ada jalan lain.
Karena jalan yang paling ekstrim adalah.
Melarang jumlah kendaraan.
Maksudnya kendaraan nomor sekian sekian tidak boleh lewat.
Misalnya itu ekstrim. Karena itu.
Berhadapan dengan Komnas HAM. Oke.
Jadi penting juga apa manajemen rekayasa.
Dan juga enforcementnya juga harus
Tegas sih Pak ya untuk bisa mengatasi ini.
Saya akan tanya pembiaran. Yang bisa mengenforce.
Adalah kepolisian dan.
Kita sudah bergabung saat ini bersama.
Kakor Lantas Polri.
Ya, Pak Agus, maaf.
Saya potong tadi, kami sudah.
Terhubung dengan Kakor Lantas.
Agung Budi di.
Melalui sambungan satelit. Selamat.
Malam, Jenderal Agung.
Pak Agung, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Pak Agung, kalau kita melihat
Dulu nih Pak, apa yang terjadi pada arus mudik.
Sebelum kita berbicara masa depan, bagaimana.
Antisipasi arus balik.
Apa yang kemudian menjadi catatan Anda?
Terkait dengan rekayasa lalu lintas.
Sehingga tidak terjadi.
Atau bisa terjadi penumpukan penumpang.
Bahkan beberapa waktu lalu kami.
Juga mendapatkan kabar ada kematian yang.
Diakibatkan oleh kemacetan.
Berjam-jam seperti ini. Apa catatan Anda?
Dari arus mudik kemarin.
Ya, baik, yang pertama.
Bahwa sebelum pelaksanaan mudik kita.
Sudah ada 3 atau 4 kali.
Melaksanakan rapat koordinasi.
Dengan Kementerian Perhubungan.
Kemudian khusus yang di tol juga.
Dari hasil rapat koordinasi.
Melaksanakan rekayasa. Tadi saya
Monitor juga saya sependapat dengan Pak Agus.
Ya tadi kalau Iya.
Dari rekayasa tersebut sudah kita sepakati.
Itu ada Brebes Timur, Brebes Barat,
Kejadian yang kemarin kami dapat.
Karakteristik jalan tol tentu.
Berbeda dengan arteri.
Kami sudah.
Upayakan pengalihan arus.
Pertama kita utamakan.
Brebes Timur. Kemudian.
Brebes Timur sudah sampai hampir 10 km.
Kilo lebih sudah kita pindahkan.
Ke Brebes Barat dan.
Sampai Pejagan. Oh, jadi langkah cepat.
Sudah dilakukan ya Pak Agung ya ketika kondisi itu ya?
Langkah cepat oleh kepolisian sudah dilakukan ya.
Ketika kemacetan sudah mulai diprediksi.
Panjang sudah langsung diputuskan untuk ada.
Rekayasa lalu lintas gitu, Pak?
Waktu itu. Termasuk itu, Pak.
Setelah di Cikopo.
Itu kan kami monitor di sana sudah.
Cukup padat. Kita alihkan.
Tidak boleh ke Cipali, semuanya lewat.
Tetapi masyarakat sebagian.
Tidak mau, kemudian masuk lagi.
Ke Subang itu yang tidak kami monitor.
Jadi setelah masuk Subang lagi, masuk lagi.
Ke Cipali lagi.
Itu yang ada datanya.
Yang berikutnya kami dapat informasikan.
Masyarakat dengan diresmikannya.
Semua pengen mencoba.
Data kami menyatakan bahwa
Saudara-saudara kita yang di Bandung pun.
Mau mudik ke Jawa Tengah tidak mau.
Lewat selatan, tetapi pengen.
Nyoba Cipali tadi, sehingga memang semua.
Bertumpuk ke Cipali.
Jalan katakanlah 100 meter.
Tetapi rekayasa itu untuk 100.
Jadi 100 meter datang 1000 meter.
Dengan waktu yang hampir bersamaan.
Mana pun juga tidak akan.
Atau yang kemarin kita lihat.
Dari jalan yang bebas hambatan.
Kalau kita kenal tol atau highway.
Langsung ketemu jalan arteri.
Yang banyak permasalahan.
Di Kota Tegal ada.
Dua jembatan yang memang sedang.
Perbaikan tetapi belum selesai.
Kemudian kalau kita bicara ke arah
Purwokerto yang lewat Bumiayu.
Lintasan kereta api sebidang.
Yang setiap hampir 20 menit sekali.
Itu juga mengalami.
Hambatan bagi saudara-saudara kita.
Yang sedang menuju ke sana.
Paling tidak akan mengerem, paling tidak.
Akan memperlambat kendaraan untuk.
Menunggu kereta api lewat karena tidak mungkin.
Kereta api tidak mungkin, itu sudah merupakan.
Yang harus menunggu mengantri.
Kumulasinya adalah antrian tersebut.
Tetap juga sampai Brebes.
Karena ditambah 20 menit tutup.
Ini tutup, pasti sampai Brebes. Baik.
Belum yang keluar tol dari
Brebes Timur. Belum
Yang di Brebes Barat itu yang terjadi realitanya seperti itu.
Banyak hal-hal yang sebenarnya sudah diprediksi.
Tapi banyak yang mengejutkan juga ya Pak Agung ya.
Realitas di lapangan seperti tadi kalau kita.
Menarik juga bagaimana masyarakat.
Mengakali kurang lebih quote unquote.
Mengakali arahan petugas kepolisian.
Yang tadinya mengarah ke lewat selatan.
Tapi tiba-tiba dari Subang masuk kembali ke.
Utara. Hal-hal seperti itu.
Memang tidak bisa diprediksi ya Pak Agung ya?
Memang kami pada saat rapat-rapat sudah.
Kami sampaikan bahwa.
Akan terjadi kepadatan hebat di Brebes Timur.
Pada rapat tersebut.
Dengan hitungan kilometer. Baik. Kalau
Antrian sudah 5 km lebih di Brebes Timur.
Kita geser ke barat. Barat.
Pejagan sampai di Kanci.
Namun semuanya sudah pada semua karena tadi.
Pengen mencoba tol baru.
Dan keluarnya bersamaan.
Itu yang nggak bisa dicegah oleh kepolisian ya, pengen coba tol.
Barunya. Untuk ke depan nih Pak.
Jenderal Agung. Ya, mungkin Tahun depan kita akan
Coba bikin terobosan yang
Tapi nanti saya sampaikan pada saat.
Tahun depan saja. Arus balik.
Gimana Pak Agung? Ini sebelum.
Kita akhiri diskusi ini.
Bagaimana kemudian ini kan tadi sudah.
ada pelajaran pelajaran dari awal kalau untuk arus balik saya perlu ingatkan
Kepada masyarakat. Ya.
Jadi saya perlu ingatkan kepada masyarakat.
Yang belum, yang mau pulang.
Jadi karakteristiknya itu.
Sangat berbeda dengan yang kemarin mudik.
Kalau yang mudik kemarin.
Dari jalan yang besar, highway.
Bebas hambatan, langsung ketemu arteri yang
Banyak permasalahan, ada pasar tumpah.
Jembatan yang perbaikan, ada kereta api.
Kalau nanti balik kebalikannya.
Bapak-bapak dan ibu macet dulu.
Di Tegal, di Brebes pasti.
Macet karena palang kereta, karena.
Jembatan rusak pasti macet, berhenti.
Pelan-pelan. Tapi begitu nanti masuk.
Brebes Timur itu.
Bisa dengan kecepatan yang
Cukup. Karena apa? Karena
Di Brebes Timur nanti saudara-saudara kita.
Yang mau masuk ke Brebes Timur.
Semua gate dibuka untuk.
Brebes Timur. Jadi Brebes Timur.
Tidak ada kendaraan yang
Dari arah Jakarta keluar Brebes Timur.
Semuanya untuk menampung saudara-saudara kita.
Yang dari arah Jawa.
Yang dari Jakarta.
Kita keluarkan lewat Brebes Barat.
Berarti tidak ada crossing di sana.
Insya Allah pasti akan membantu.
Jadi nanti kebalikannya.
Kalau kemarin di tolnya lancar.
Di arterinya macet. Sekarang nanti di arterinya.
Agak tersendat karena
Berbagai permasalahan yang tadi saya sampaikan.
Nanti sampai di Brebes Timur.
Masuk tol hanya ambil tiket saja.
Tidak ada transaksi, nanti akan.
Terjadi agak kepadatan lagi.
Kenapa di Palimanan? Di situ ada transaksi.
Dengan teman-teman dari BPJT.
Sudah ada kesepakatan.
Manakala antrian lebih dari
Gate tolnya semuanya dibuka dan.
Gratis. Itu juga mempermudah.
Dan mengurangi atau mengures.
Pasti kepolisian siap hadir di lapangan. Selanjutnya nanti dari Palimanan.
Akan bertemu dengan.
Saudara-saudara kita, halo?
Jadi yang paling penting adalah pihak kepolisian.
Tetap hadir di lapangan untuk memberikan arahan.
Dan juga apa ya himbauan kepada masyarakat.
Sehingga tidak terjadi lagi penumpukan penumpukan.
Yang tidak diinginkan seperti itu, Pak ya.
Sekali lagi. Saya kira itu Pak, nanti kita ketemu lagi.
Sekali lagi terima kasih Pak.
Baik, sekali lagi Pak Agung.
Terima kasih atas perbincangannya. Mudah-mudahan.
Apa yang tadi sudah menjadi pelajaran.
Ke belakang dan juga antisipasi ke depan bisa.
Terrealisasi dengan baik dan kepolisian.
Harus tetap hadir, Pak, mengamankan jalur.
Mudik ini sehingga.
Masyarakat bisa menikmati.
Lebaran dan juga mudik dengan mabrur.
Terima kasih sekali lagi Irjen Polisi.
Agung Budi, Kakor Lantas.
Polri. Saya kembali.
Ke Pak Hemi nih setelah kita.
Tinggalkan lama. Pak Hemi, apa catatan Anda?
Untuk what next ini kita bicara ke depan ini.
Dari catatan-catatan yang belakangan.
Saya kira tadi apa yang sudah dijelaskan oleh Pak Agus.
Sudah dijelaskan oleh.
Pak Agung, Pak Irjen Agung.
Ke depan yang akan kita lakukan.
Dan bagaimana Kemenhub sendiri.
Bapak Menteri sudah.
Mulai besok pagi.
Itu sudah bertugas misalnya.
Dirjen Perhubungan Darat.
Badan Pengelolaan Transportasi.
Jabodetabek itu ditugaskan untuk.
Masuk Jakarta, Bandung.
Nah, ini dalam rangka kita juga memudahkan.
Koordinasi di lapangan.
Jadi decisionnya langsung di situ.
Kemudian Direktur Keselamatan Darat.
Nanti di tol Brebes dan.
Palimanan. Nah, ini juga.
Berperannya sama, langsung.
Berkoordinasi dengan unit-unit.
Terkait. Jadi beberapa.
Pejabat eselon 1 dan eselon 2.
Oleh Bapak Menteri Perhubungan.
Out berarti Pak ya? All out kami Pak, mulai besok Pak.
Instruksi dari Bapak Menteri.
Oke, untuk komunikasi yang tadi menjadi
Masalah utama ini apa perbaikannya, Pak?
Ini dengan kita menempatkan.
Eselon 1 Kementerian Perhubungan.
Eselon 2 Kementerian Perhubungan di simpul-simpul.
Yang kemarin itu.
Dirjen dan direktur yang ditempatkan.
Dengan unit-unit terkait, dengan kepolisian.
Pemda, kemudian dengan badan.
Pengelola jalan tol, kemudian.
Dengan Kementerian PUPera.
Jadi langsung jadi onsite.
Langsung diputuskan di lapangan ya, Pak?
Ini ala Pak Jokowi banget nih ya. Instruksi dari Pak Menteri.
Oke, mudah-mudahan kita berharap.
Ke depannya tidak ada masalah-masalah.
Yang membuat kita resah nih Pak.
Sehingga lebaran kita bisa mabrur ya Pak Hemi ya.
Terakhir catatan dari MTI.
Pak Agus untuk masalah ini? Apa
Ke depannya supaya mabrur?
Sekali lagi nih lebaran kita dengan mudik.
Dan juga arus balik yang lebih.
Ya, saya juga menghimbau.
Kepada kawan-kawan, saudara-saudara.
Kita yang melakukan perjalanan.
Di darat. Pertama.
Tentu hendaklah diperiksa.
Sama persoalan AC.
Persoalan-persoalan yang kecil, tapi ini penting.
Kemudian koreksi diri.
Koreksi diri terhadap kesehatan.
Ya, seperti yang disampaikan oleh
Menteri Perhubungan itu kan.
Tidak semuanya salah ya. Bisa saja.
Memang itu terjadi. Jadi tolonglah.
Fisiknya dan sebagainya.
Kemudian infrastruktur pasti.
Ya, ke depan itu infrastruktur akan.
Ditingkatkan di dalam arti bahwa.
Kami menghimbau supaya ada.
Interkoneksi antara jalan arteri.
Dengan jalan kolektor. Artinya kalau jalan arteri.
Macet begitu untuk jarak pendek.
Orang tidak usah lagi menggunakan jalan.
Arteri tapi menggunakan jalan kolektor.
Yang terakhir adalah masalah gangguan.
Fungsi lah ini. Gangguan.
Fungsi ruang milik jalan ada.
Ruang manfaat jalan ini mau nggak mau.
Itu peran pemerintah daerah.
Peran pemerintah daerah itu sangat.
Penting, karena polisi jangan sampai kewalahan.
Polisi tidak mungkin akan.
Melakukan eksekusi tindakan.
Hukum terhadap para pengganggu.
Lalu lintas, rekayasa apa.
Tidak diboleh bupatinya. Nah, inilah.
Saya rasa ini harus paham.
Masyarakat-masyarakat kita, saudara kita yang.
Jualan di kanan kiri jalan nasional itu.
Harus betul-betul paham untuk pas.
Mudik itu jangan jualan gitu.
Akomodasi dari kendaraan.
Itu harus disiapkan juga supaya dalam perjalanan itu.
Kalau ada kemacetan itu.
Bisa diantisipasi. Dan yang terakhir.
Adalah rekayasa lalu lintas dengan mengatur.
Pos-pos perjalanan. Baik, terima kasih.
Sekali lagi Pak Agus atas perspektif.
Dan perbincangannya Pak Hemi juga terima kasih.
Mudah-mudahan itu tadi.
Apa pasar-pasar tumpah atau Anda.
Libur dulu lah sampai habis Lebaran ya Pak ya.
Arus balik sehingga kita bisa berekonomi dengan.
Baik dan masyarakat yang ingin balik ke ibu.
Kota juga bisa lebih lancar. Terima kasih sekali lagi.
Pak Henry, Pak Agus dan juga.
Yang tadi ada Irjen Polisi.
Agung Budi dan juga ada.
Bapak Yudi Widiana Adia dari Wakil Ketua Komisi 5 DPR.